Palang Merah Indonesia menyiapkan satu unit helikopter untuk membantu pemudik yang membutuhkan pertolongan medis.
Evakuasi lewat udara akan dilakukan bila pemudik yang sakit terjebak dalam kemacetan panjang.
Pada arus balik Lebaran kali ini, Palang Merah Indonesia bekerjasama dengan instansi lain untuk memantau perkembangan lalu lintas di semua wilayah.
Namun pada daerah tertentu akan dilakukan pengawasan intensif, terutama di jalur Pantura Brebes, Jawa Tengah.
Guna mengantisipasi jatuhnya korban jiwa akibat macet seperti pada arus mudik kemarin.
Palang Merah Indonesia menyiagakan satu unit helikopter selama arus balik berlangsung.
Helikopter ini akan melakukan pertolongan kepada pemudik yang membutuhkan tindakan medis.
Evakuasi melalui udara adalah cara paling efektif untuk menolong pemudik yang sakit yang terjebak kemacetan.
Dengan menggunakan helikopter, pasien bisa segera dilarikan ke rumah sakit tanpa ada hambatan.
Kemarin analisa kita bahwa yang sakit atau yang
Ini karena terlambat evakuasi karena memang stuck kan gitu.
Mobil juga nggak bisa masuk.
Rencananya kalau seandainya puncaknya di sini, heli tugasnya hanya emergency.
Jadi kalau misalnya ini.
Palang Merah Indonesia juga membagikan biskuit dan air kemasan kepada para pengendara mobil dan motor.
Bantuan ini untuk menghindari terjadinya dehidrasi dan kekurangan makanan di tengah jalan saat terjadi kemacetan.
Imam Suripto, Brebes.